Insiden tenggelamnya kapal selam KRI Nanggala 402 di perairan Bali akan dievaluasi menyeluruh oleh Komisi 1 DPR RI.
Evaluasi yang dilakukan di antaranya terkait usia kapal yang sudah tua, maintenance kapal hingga dugaan pelanggaran standar operasional prosedur yang menyebabkan kapal mengalami overkapasitas.
Anggota Komisi 1 DPR RI Yan Permenas Mandenas menjelaskan evaluasi Komisi 1 DPR akan segera dilakukan terkait dugaan penyebab tenggelamnya kapal selam KRI Nanggala 402 bersama pemerintah dan juga TNI.
Hal ini terkait dengan usia kapal buatan Jerman yang usianya sudah 4 dekade lebih yang masih digunakan Indonesia hingga informasi over capacity yang dilansir salah satu media nasional Jerman.
Di mana daya tampung KRI Nanggala 402 di
Tersebut hanya untuk 33 orang.
Selain itu, Yan juga menyoroti usia kapal yang sudah tua sehingga seharusnya dilakukan uji coba kedalaman secara bertahap terlebih dahulu dalam pengoperasiannya.
Ia mendorong agar pemerintah ke depan mengalokasikan anggaran bagi Kementerian Pertahanan agar segera modernisasi alutsista yang dinilai masih sangat kurang dimiliki Indonesia sebagai negara maritim.
Nah, saya pikir evaluasi kita perlu secara menyeluruh ini.
Baik itu dari sisi.
Kebijakan secara administrasi ya, yang langsung dibawa Kasal.
Tapi juga kita harus evaluasi juga dari masa operasionalnya alutsista itu jangka waktunya berapa lama.
Kemudian kita harus cek dulu apakah sudah pernah di maintenance dalam satu tahun, standar maintenance-nya berapa kali.
Ada yang bisa tiga, bahkan ada yang sampai empat kali.
Nah, ini kan.
Belum kita ketahui semuanya.
Jadi saya pikir kalau maintenance-nya tidak maksimal, ya, itu juga bisa mempengaruhi.
Lagian alutsista kita, baik pesawat tempur dan kapal, ya, kalau saya lihat banyak yang di maintenance tidak sesuai dengan standar yang sebenarnya harus dilakukan.
Ya, desakan untuk mengevaluasi dan memodernisasi alutsista milik TNI kembali kencang disuarakan oleh sejumlah pihak menyusul insiden tenggelamnya KRI Nanggala 402 yang membawa duka bagi bangsa Indonesia.
Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Mengatakan tengah menyiapkan master plan pertahanan dan akan melakukan modernisasi alutsista TNI.
Seperti apa seharusnya modernisasi alutsista yang dilakukan oleh pemerintah?
Benarkah anggaran menjadi satu-satunya masalah untuk melakukan investasi pada alutsista TNI?
Kita akan coba gali dan juga diskusikan pada malam hari ini bersama dengan dua narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Saya akan sapa ada Pak Sukamta, anggota Komisi 1 DPR RI, dan juga ada Pak Hairul Fahmi, analis militer dari ISA.
Selamat malam Pak Sukamta dan juga Pak Hairul.
Selamat
Selamat malam, Reinhardt.
Baik, Bapak-Bapak, kita membahas kemudian angin kencang terkait dengan evaluasi dan juga modernisasi alutsista milik TNI.
Tentu kita masih dalam suasana ikut berduka cita atas tenggelamnya KRI Nanggala yang kemudian ikut menjadi korban adalah para patriot bangsa, penjaga kedaulatan tanah laut Indonesia.
Saya mungkin ke Pak Khairul Fahmi terlebih dahulu.
Kita lihat setelah kejadian ini ada respon dari Menteri Pertahanan Pak Prabowo ya, bahwa memang segera harus dilakukan evaluasi terhadap alutsista kita berkaitan dengan usia yang memang kebanyakan juga sudah cukup tua.
Dan ada master plan yang tengah disiapkan 2 atau 3 minggu ke depan, dikatakan Menhan, yang berkaitan dengan pertahanan Indonesia.
Kalau kita bicara soal evaluasi ataupun modernisasi alutsista, Pak Hairul Fahmi, sebetulnya menjadi kendala itu apa?
Apakah anggaran menjadi satu-satunya masalah atau ada faktor yang lain, misalnya kebijakankah atau soal di luar anggaran yang ini selama ini mengganjal kalau kita bicara soal memodernisasi alutsista milik TNI?
Ya, saya kira anggaran bukan satu-satunya, bukan dan juga bukan yang paling utama ya dari persoalan alutsista kita ya.
Termasuk dalam hal ini ya upaya modernisasinya, peremajaannya, dan segala macam pemenuhan kebutuhan yang terkait dengan alutsista ini, saya kira anggaran memang menjadi masalah, tapi bukan jelas bukan satu-satunya masalah.
Menurut saya problem problem kebijakan juga punya andil besar ya dalam hal ini.
Terutama misalnya ini kita kaitkan dengan pergantian pemerintahan.
Pergantian pemerintahan sering kali juga dibarengi.
Dengan perubahan perubahan atau penyesuaian penyesuaian orientasi kebijakan.
Kemudian yang selain itu juga ada terkait perencanaan kebutuhannya sendiri. Ya.
Perencanaan kebutuhan sendiri ini sering kali kita sulit ya mendapatkan apa namanya gambaran perencanaan kebutuhan yang sifatnya apa namanya berkesinambungan gitu ya. Karena
Karena pergantian-pergantian tadi.
Kita sulit mendapatkan.
Perencanaan kebutuhan yang berkelanjutan, bersinambungan.
Kemudian sudah tidak bersinambungan.
Kemudian juga kita tidak mendapatkan skala prioritas yang jelas dan terukur.
Kemudian selain skala prioritas tadi.
Mungkin oke lah sudah ada prioritas.
Kemudian prioritas juga tidak disiplin untuk dijalankan.
Itu yang juga lebih.
Ada banyak hal yang bisa membuat.
Terjadinya perubahan dalam prioritas-prioritas ini.
Dalam pengadaan alutsista ini yang kemudian membuat sering kali apa yang sudah direncanakan menjadi berubah.
Itu baru dari belanja alutsista sendiri.
Kita kemudian juga apa namanya sering kali melihat tidak sinkronnya ya.
Alutsista yang satu dengan yang lain yang misalnya yang relevan gitu ya.
Kita sudah punya kapal yang menggunakan rudal misalnya.
Terus ya mestinya kita juga ya demi efisiensi.
Demi anu ya, untuk juga bisa dialokasikan untuk kebutuhan yang lain.
Mestinya kan kita prioritasnya adalah pengadaan kapal yang kira-kira bisa menggunakan senjata sejenis misalnya.
Itu kan mestinya dilakukan ya.
Itu juga kelihatannya sering kali tidak berjalan juga dengan baik. Baik.
Baik, Pak Irul Fahmi.
Jadi tidak hanya kemudian soal anggaran.
Iya bahwa anggaran memang menjadi salah satu kunci.
Tapi juga ada di level kebijakan.
Tadi Anda katakan dan sering kali kemudian orientasi kebijakannya tidak secara continuity.
Nah, kemarin kita sudah lihat bahwa ada rencana dari Pak Prabowo sebagai Menhan untuk menyampaikan kepada Presiden Jokowi.
Untuk membuat master plan.
Yang tentu mungkin gambaran nanti mungkin akan bisa menjadi program jangka panjang terkait dengan pertahanan dan juga alutsista milik Indonesia.
Anda menyambut positif rencana ini?
Atau kemudian Anda punya poin-poin lain terkait dengan rencana dari Menhan Pak Prabowo?
Ya, yang kita tahu ini kan baru diungkapkan ya.
Artinya ya kita saya kira ini positif sih kalau memang ada rencana membuat master plan.
Karena tentu cetak biru ya terkait dengan pembangunan sektor pertahanan ini memang sangat penting ya.
Termasuk juga untuk yang sering disampaikan soal kemandirian.
Alutsista, pengembangan industri pertahanan dalam negeri.
Itu kan harus master plan-nya harus jelas begitu ya.
Nah, tinggal sampai saat ini saya menyambut positif.
Tinggal nanti kita lihat apa namanya setelah jadi nih master plan ini kita lihat seperti apa master plan-nya.
Kemudian kita juga lihat nanti implementasinya akan seperti

kalau sekarang sih wacananya pasti kita sambut baik

Oke, jadi bentuk konkretnya seperti apa itu yang kemudian kita tunggu.
Nanti aksi dari Menhan Pak Prabowo. Saya ke Pak Sukamta.
Pak Sukamta, selama ini pengawasan dari DPR seperti apa, Pak Sukamta?
Berkaitan dengan alutsista kita, baik soal anggaran, soal maintenance, soal overhaul.
Ini kan juga menjadi satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan ya.
Dari Komisi 1 bagaimana pengawasannya?
iya betul terima kasih pak snehat
yang disampaikan pak hoerul fahmi ini tadi itu sudah menggambarkan seluruh persoalan yang terkait dengan pengadaan alutsista
Yang disampaikan Pak Khairul Fahmi ini tadi itu sudah menggambarkan seluruh persoalan yang terkait dengan pengadaan alutsista.
Nah, di Komisi 1 ini kita sedang punya panja, panita kerja yang membahas, mengevaluasi soal alutsista.
Jadi panja alutsista ini sudah bekerja cukup lumayan lama ya, bulan ini.
Kita mengundang berbagai pihak, mulai dari Kementerian Pertahanan, TNI, di semua matra, KKIP.
Kemudian juga kita sudah ngecek di lapangan, kondisi kondisi di lapangan.
Memang kalau kita lihat kondisi kita di lapangan ini memang memprihatinkan sebetulnya ya.
Kita sudah sampaikan temuan temuan kita ini kepada pemerintah.
Kapal kita, kita punya sekian banyak kapal, tetapi yang layak kira-kira ya.
Less than 30% lah ya.
Jalan itu kita sudah tahu.
Kemudian pesawat kita ya lebih kurang begitu.
Alat-alat alutsista yang lain, tank-tank kita juga begitu.
Jadi situasi umum kita memang sebetulnya memprihatinkan kalau kita bicara apa adanya ya.
Nah, sehingga kita ini betul betul Komisi 1 mendorong kepada pemerintah.

Sekali lagi pengadaan alutsista ini tidak terlepas dari kebijakan pemerintah.
Di mana pemerintah meletakkan prioritas untuk mengalokasikan anggarannya.
Bentuk mendorongnya seperti apa Pak Sukamta dari panja alutsista ini?
Ya, kita.
Kita sudah panggil beberapa pihak terkait.

Kita ini sedang juga mengevaluasi pelaksanaan MEF.
Nah, nanti kalau Pak Menhan itu menyampaikan akan ada blueprint.
Nah, nanti akan kita lihat apakah blueprint itu masih sejalan dengan MEF atau di mana positioningnya.
Nah, kita pengen tahu juga karena ini kan baru wacana ya.

Apakah MEF masih akan terus di.

Atau akan diganti dengan sebuah perencanaan yang baru.
Saya kira semuanya nanti harus diperjelas.
Di rapat di Komisi 1 dan kita berharap secepatnya mungkin kita bisa rapat dengan Pak Menhan ya di Komisi.
supaya semua ini menjadi lebih clear lebih jelas
Semua ini menjadi lebih clear.

Ini juga kemudian berkaitan dengan anggaran Pak Sukamten, tadi sudah kita bahas sebenarnya ya.
Tadi juga kami sudah publikasikan bagaimana kemudian anggaran Kementerian Pertahanan, kemudian dibagi lagi untuk alutsista TNI AD, AL, dan juga AU.
Apakah problem anggaran ini memang di DPR juga sulit untuk membahas soal itu di Komisi 1?
Karena sering kali kemudian dianggap anggarannya tidak ada untuk modernisasi terkait dengan alutsista TNI ini, Pak Sukamta.
Ya, memang sekali lagi ini kan political will.
Saya kira tahun ini adalah anggaran terbesar ya, kita mendapatkan 137 triliun untuk TNI.
Itu pun masih dibagi dengan soal kesejahteraan.
Prajurit ini tidak boleh dikorbankan untuk belanja perlengkapan alutsista.
Karena kesejahteraan ini harus terus didorong ya.
Selama ini saya kira kita prihatin sekali kalau kita bicara anggaran ini.
Misalnya awak kapal kita yang berlayar seperti Nanggala yang kita semua berduka ini.
Kalau dilihat dari kompensasi kesenjangan.
Kesejahteraannya dalam keadaan normal itu menurut saya tidak layak sebenarnya.
Jadi kompensasi perjalanan itu perharinya ya masih untuk naik ojek dari rumah ke kantor nggak cukup gitu loh.
Jadi kita berharap kesejahteraan ini tidak dikorbankan.
Bahkan saya berharap ini dengan meninggalnya para awak.
Nanggala 402 ini, sebaiknya pemerintah itu menaikkan pangkat mereka satu tingkat ya.
Sehingga pensiunnya nanti akan meningkat ya daripada pangkat yang sekarang ada.
Jadikan mereka pahlawan anumerta sebagai penjaga NKRI.
Naikkan pangkat satu level.
Nah, kemudian mudah-mudahan kesejahteraannya bagus.
Nah, selebihnya untuk belanja alutsista itu harus dengan sebuah.
Kebijakan untuk menambah anggaran.
Bukan diambilkan dari porsi yang sudah ada.
Kalau selama ini kan cukup nggak cukup, pokoknya sekian, silahkan dibagi-bagi sendiri gitu.
Nah, sehingga teman teman TNI itu kesulitan.
Untuk membagi antara kesejahteraan atau alutsista.
Jadi problem kebijakan ini satu poin ya.
Poin besar sekali menurut saya, poin besar.
Sebab sebelum itu bisa dibagi-bagi, kalau jumlahnya tidak cukup kan tidak.
Walaupun sebetulnya Indonesia ini kalau dari sisi rupiah ya cukup besar ya.
Kita di ASEAN itu hanya kalah dengan Singapura dibandingkan negara yang lain.
Tetapi ingat bahwa personil kita itu besar sekali jumlahnya.
Dibandingkan dengan negara negara ASEAN yang lain.
Sehingga anggaran rutin, anggaran untuk kesejahteraan itu sudah masuk porsi yang cukup besar.
Sehingga anggaran untuk belanja peralatan itu porsinya memang masih cukup kecil.
Itu yang terus kita dorong kepada pemerintah setiap kita membahas anggaran itu.
Supaya arahnya itu sendiri dinaikkan.
Nah, yang kedua memang juga ada problem yang disampaikan Pak Fahmi tadi.
Terkait dengan perencanaan dan aplikasinya ya.
Karena kalau di lapangan kadang-kadang.
Prajurit itu kan tergantung kepada negara.
Mau dikasih apa pun, berapapun akan dijalankan apa adanya gitu.
Nah, mereka tidak akan pernah mengeluh.
Nah, tugasnya pemerintah lah untuk memberikan sarana dan prasarana yang cukup untuk prajurit kita.
Pak Hairul Fahmi, artinya ada problem yang cukup dilematis ya.
Ketika kita bicara soal kesejahteraan juga.
Tapi juga anggaran soal alutsista.
Kemarin juga Menhan sudah mengatakan akan berupaya untuk melakukan investasi besar terhadap alutsista.
Tapi tanpa memengaruhi soal kesejahteraan dari para prajurit ini.
Apakah kemudian itu menjadi hal yang sulit dilakukan di antara dua pilihan itu?
Lalu menurut Anda solusinya apa?
Kalau kemudian kita terjebak dengan problematika anggaran.
Tapi di sisi yang lain soal alutsista kita ini juga perlu diberi perhatian lebih.
Dan didesak untuk segera dievaluasi dan juga ada modernisasi.
Kita bahas di segmen berikutnya.
Kami harus break.
kami akan segera kembali
Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Saya ke Pak Hairul Fahmi.
Jadi di tengah problem.
Soal anggaran yang dihadapkan juga dengan alutsista dan juga soal kesejahteraan.
Solusi yang kemudian memang bisa dilakukan oleh pemerintah atau oleh Kementerian Pertahanan juga TNI.
Berkaitan dengan ini seperti apa?
Agar modernisasi juga dapat dilakukan, Pak Hairul Fahmi.
Ya, saya kira problem anggaran dan problem kesejahteraan ini apa namanya, saya kira tidak perlu dibenturkan.
Ini masih bisa di.
Carikanlah solusinya saya kira ya.
Pertama kalau soal kesejahteraan.
Ya, saya kira ini juga persoalan yang sebenarnya saya juga sempat mengkritik ya.
Misalnya kebijakan-kebijakan yang terkait dengan inflasi perwira di tubuh TNI.
Misalnya yang kemudian dicarikan solusinya berupa pemekaran satuan yang mengundang konsekuensi.
Kemudian menambah banyak, menambah gemuk jabatan-jabatan gitu.
Itu yang kemudian juga menambah problem kesejahteraan kita ya.
Selain di tengah keterbatasan anggaran ini yang sudah 50%, lebih dari 50% digunakan untuk perawatan personil.
Kemudian kan apa namanya bertambah lagi bebannya dengan kenaikan kenaikan pangkat.
Dengan ini tadi.
Penambahan jabatan-jabatan yang sebenarnya mestinya kita sedang berpikir efisiensi ini ya, itu juga ditahan dulu.
Bukan alutsistanya yang ditahan pemeliharaannya, perawatannya, perbaikannya gitu ya.
Tapi ini dulu yang mestinya menurut saya perlu direm ya.
Kecuali yang memang dibutuhkan terkait dengan apa namanya, terkait dengan sifatnya penegakan keamanan dan kedaulatan.
Misalnya kayak apa namanya pengembangan.
Satuan-satuan di Kostrad, pengembangan satuan-satuan di Marinir, ya, atau di armada itu saya kira oke lah.
Tapi ada beberapa satuan yang saya kira sebenarnya belum perlu ditingkatkan levelnya, itu sudah ditingkatkan.
Itu juga kan mengundang konsekuensi gaji segala macam meningkat.
Kan begitu. Nah, kemudian soal anggaran alutsista ini tadi, ya saya kira ketika kita belum bisa memodernisasi.
Ya tentu karena ini bagi saya pembaruan alutsista kita termasuk peremajaan dan pengadaan yang dengan alutsista dengan teknologi terkini yang kita dambakan ini.
Ini kan sifatnya sebenarnya sesuatu yang maraton, tidak sprint ya.
Tidak bisa kita rencanakan sekarang terus besok kita sudah berharap punya alutsista-alutsista yang baru, modern, terkini begitu ya.
Tapi ini sesuatu yang sifatnya maraton.
Sehingga kemudian kita harus berpikir juga bagaimana dengan anggaran yang tersedia kita bisa.
Kalaupun kita tidak dapat yang apa namanya harga yang lebih, ya katakanlah lebih efisien gitu ya dari sisi biaya.
Kita bisa dapat benefit tambahan.
Misalnya kita meningkatkan kemampuan kita dalam melakukan negosiasi.
Negosiasi dalam misalnya soal kaitannya dengan.
Teknologi, kerjasama produksi, apa namanya, dalam soal fasilitas pemeliharaan.
Ini sesuatu yang sering kali saya lihat kita lemah dalam hal ini.
Ya mungkin terkait kapal selam kita masih oke lah.
Terkait fregat, ya, apa namanya, proyek Sigma misalnya, kita masih oke lah, kita punya kerjasama yang apa namanya, ada transfer teknologi dan kerjasama produksi.
Tapi di banyak hal yang lain ini belum jelas semua.
Nah, ini kalau kita tidak dapat apa namanya, belum bisa mengatur apa namanya penambahan ya anggaran.
Saya kira benefit-benefit ini yang perlu diinventarisir juga, yang potensi-potensi benefit yang lain ya. Karena
Kita kan sudah dengar apa namanya amanat presiden bahwa bagaimana menjadikan belanja pertahanan ini menjadi investasi pertahanan.
Nah, dan kalau kita bicara investasi juga, kita juga mestinya juga.
Harusnya berpikir lebih panjang soal riset.
Kita tidak melihat riset menjadi perhatian serius dari pemerintah, terutama di sektor pertahanan.
Bayangkan saja dari angka yang katakanlah cukup besar itu, ternyata anggaran riset kita sangat kecil.
Itu masih juga digabung dengan insentif insentif untuk perguruan tinggi dan industri pertahanan.
Ini kan kecil sekali, padahal kalau kita bicara apa namanya.
Bicara pengembangan alutsista ya kita harus bicara riset juga.
Kita bicara kemandirian alutsista, kita harus bicara riset.
Bicara apa namanya pengembangan industri pertahanan dalam negeri ya harus bicara riset.

Mau negara kita gagah berwibawa tanpa riset, saya kira ya itu nggak akan membuat kita bisa berdiri tegak selamanya gitu ya. Karena
Bagaimanapun kita masih harus bergantung pada negara lain akhirnya.
Baik, Pak Hairul Fahmi, di tengah kondisi seperti ini kita mengambil momentum dari tenggelamnya KRI Nanggala 402.
Tadi kan Pak Sukamta sudah mengatakan bahwa di DPR Komisi 1 sudah membentuk panja alutsista sebetulnya beberapa bulan yang lalu.
Apa yang perlu disoroti oleh panja Komisi 1 DPR RI, Pak Sukamta?
Tadi kan dari pemerintah, sisi pemerintah ya, tadi Anda sudah menyampaikan banyak sekali kritik dan juga masukan.
Untuk panja sendiri, apa yang perlu diperhatikan oleh para wakil rakyat di Komisi 1?
Ya, Panja sebetulnya berusaha untuk menggali permasalahan ini secara sistematis, cukup dalam juga.
Karena kita sudah dapat data lapangannya, kita tahu perencanaannya.
Nah, kita juga sudah punya pegangan blueprintnya yang MEF itu.
Cuman yang terus kita dalami dan belum mendapat jawaban dari pemerintah sebetulnya adalah.
MEF ini masih akan kita pakai atau akan kita tinggalkan.
Dan kemudian kita buat blueprint baru.
Nah, apalagi dengan kondisi yang ada sekarang ini, ya saya selalu bertanya sebetulnya.
Karena pesawat kita ini misalnya pesawat tempur, kapal, itu ya dari jumlah yang ada itu yang layak itu sekitar sebut angkanya tadi.
Tapi yang operasional ya dikasih anggaran operasional itu lebih kecil lagi gitu loh.
Jadi sekali lagi ini babnya adalah bab policy sebetulnya.
Kita ingin dalami terus di panja ini sebetulnya policy pemerintah ini maunya bagaimana.
Karena mungkin asumsinya adalah karena kita ini dalam kondisi damai.
Kita tidak kondisi perang sehingga.
Tidak terlalu diperlukan begitu.
Itu menjadi prioritas yang kesekian.
Prioritas keempat, kelima, keenam gitu.
Namun okelah kalau memang tidak akan perang, kemudian alutsista itu tidak menjadi prioritas hari ini.
Tapi kita ingat, kata Pak Fahmi tadi itu benar sekali.
Kalau misalnya akan perang 10 tahun lagi misalnya, prediksi karena perubahan-perubahan geopolitik global maupun regional.
Terus kan tidak bisa belanja on the spot.
Kita harus belanjanya itu untuk 10.
Tahun itu ya belanjanya dari sekarang.
Karena kalau pesen kapal selam hari ini, seperti yang di Korea itu,
Itu kan pesan, negosiasi, buat pelaksanaan, apalagi kalau nanti ada kerjasama sebagian dibuat di Indonesia.
Itu ya 7 tahun, 8 tahun.
Baru selesai sananya gitu.
Nah, belum lagi nanti dipakai untuk latihan agar awak-awak kapal dan.
Pesawat itu kemudian betul betul menguasai peralatan.
Jadi perencanaannya harus fix betul.
Nah, yang berikutnya yang kita ingin ketahui dari pemerintah, yang kita ingin dorong terus itu adalah.
Ya, Pak Sukamta, silakan bisa dilanjutkan.
Suaranya hilang ya.
Bisa mendengar Pak Sukamta?
Bisa dilanjutkan kembali.
Jadi kita berharap soal apa ini perencanaan belian.
Nah, yang kedua adalah bagaimana agar kalau toh misalnya perangnya itu nanti hari ini.
Peralatan-peralatan yang ada itu tidak membahayakan bagi awak.
Jadi dalam contoh kasus kapal selam ini, kan ini persoalan yang sudah cukup lama sebetulnya.
Dalam 5 tahun terakhir saya menjadi di Komisi 1, hampir 7 tahun maaf ya.
Itu kan ini persoalan Nanggala ini kan sudah lama sejak dulu.
Masuk retrofit, nggak selesai-selesai gitu.
Nah, sehingga kita berharap kalau toh kita ini juga memiliki.
Tidak melakukan peremajaan maksud saya, pastikan bahwa peralatan itu tidak membahayakan awak.
Oke, maintenance-nya, overhaul-nya itu yang harus diperhatikan.
Bukan hanya maintenance-nya ya, tapi juga segala macam yang terkait ya.
Jangan sampai kita ini punya sudah peralatannya tua, kemudian maintenance-nya tidak bagus.
Jarang dipakai latihan.
Nah, ini kan jadi kombinasi yang tinggal menunggu disaster datang.
Baik, saya ke Pak Hairul Fahmi.
Kita misalnya kemarin dipakai keluar sebentar nabrak penjual kerupuk gitu.
Nah, ini kan sebetulnya kondisi-kondisi yang tidak boleh terjadi karena jangan sampai nanti awak TNI.
Awak alutsista dari anggota TNI itu yang merupakan WNI dan sekaligus menjadi tentara itu menjadi korban.
Karena itu harganya sangat mahal dan sebetulnya secara konstitusi juga itu tidak benar.
Kita harus break dulu Pak Sukamta dan juga Pak Hairul Fahmi.
Saya usai jeda akan ke Pak Hairul Fahmi melihat anggaran.
Kita akan coba bongkar kemudian anggaran Kementerian Pertahanan dan alokasi masing-masing untuk dukungan pengadaan alutsista.
Dan juga modernisasi permatra ya.
Seperti apa catatan dari Anda, Pak Hairul Fahmi, soal itu?
Kita akan bahas di segmen berikutnya.
kami akan segera kembali sesaat lagi
Anda kembali di Newscast.
Kita masih membahas desakan untuk mengevaluasi atau memodernisasi alutsista milik TNI setelah kejadian insiden KRI Nanggala 402 yang tenggelam di perairan Bali.
Pak Hairul Fahmi dan juga Pak Sukamta, ini kita akan sampaikan juga ada data soal angka-angka anggaran dari Kemenhan dan juga alokasi permatra ya.
Nanti akan disampaikan, kita akan tampilkan, mungkin kita bisa tampilkan sekarang.
Ini saya akan bacakan ini Pak Sukamta dan juga Pak Hairul Fahmi. Ini total anggaran Kemenhan ada 137,3 triliun rupiah.
Kemudian alokasi anggaran untuk dukungan alutsista itu ada 9,3 triliun rupiah.
Dan kemudian per masing-masing modernisasi dan pemeliharaan perawatan.

TNI AL 8 triliun, kemudian TNI Angkatan Udara 8,1 triliun.
Dari angka-angka ini saya ke Pak Hairul Fahmi, apa catatan Anda Pak soal anggaran berkaitan dengan alutsista yang sejak awal sudah kita bahas dan di awal tadi sudah kita bahas.
Ini sebetulnya ada juga soal political will dari pemerintah soal itu.
Ya, saya kira kalau dari situ kan kelihatannya besar ya.
Tapi jangan lupa kapal apa namanya alutsista kita ini kan ya mahal ya.
Dan terutama di Angkatan Laut dan di Angkatan Udara ini kan selain mahal pemeliharaannya juga menguras anggaran juga.
Sehingga angka 8 triliun, 8,1 triliun itu juga saya kira tidak besar.
Gitu ya. Tidak besar dan kalau kita itu digunakan untuk belanja alutsista.
Itu juga saya kira sangat kurang di tengah.
Banyaknya alutsista yang sudah waktunya diganti, waktunya di misalnya katakanlah di apa namanya dialihkan menjadi dengan apa namanya dengan menggunakan teknologi yang lebih baru, lebih menjawab tantangan dan ancaman ke depan gitu ya.
Itu kan kita bicara apa namanya modernisasi dan.
Modernisasi ini kan adalah terkait dengan proyeksi ancaman ke depan ya.
Nah, tentu saja juga ini menjadi pertimbangan mestinya ya.
Yang jelas kita melihat bahwa angka angka itu sebenarnya ya masih jauh dari kebutuhan.
Dan bahkan bagi kalau di Angkatan Laut dan Angkatan Udara saya kira itu.
Juga belum menjawab kebutuhan pemeliharaan kita yang luar biasa.
Pemeliharaan dan logistiknya.
Ya, bahan bakar misalnya.
Itu kan juga belum lagi kita harus bicara juga bagaimana menjaga dan terus meningkatkan kemampuan dari para personil yang menggunakan alutsista tersebut.
Ini kan juga harus dirawat, dijaga, ditingkatkan terus kemampuannya.
Melalui pelatihan, melalui kemudian kegiatan-kegiatan gladi, gitu ya, operasi-operasi yang sifatnya untuk meningkatkan kesiapsiagaan gitu.
Itu kan hal yang harus dilakukan terus menerus.
Sehingga angka-angka itu tadi ya saya kira masih perlulah kita evaluasi lagi.
Kalau memungkinkan untuk ada yang digeser-geser ya mestinya bisa dilakukan lah.
Jadi angkanya terlihat besar tapi itu tidak berbanding lurus dengan kita tahu bahwa bicara alutsista harganya sangat mahal.
Belum lagi soal perawatan tadi yang Anda tekankan.
Sayangnya tadi kita sudah berusaha untuk mengundang dari Kementerian Pertahanan, tapi tidak bisa bergabung pada diskusi kita pada malam hari ini.
Pak Hairul Fahmi, tadi Anda juga menekankan soal ancaman dan juga tantangan ke depan.
Kita tahu secara geopolitik mungkin kebutuhan akan kapal selam kita dengan luas maritim yang cukup besar Indonesia ini.
Minimal ideal kita punya 12.
Tapi kita saat ini punya 5, di mana dua di antaranya mungkin usia sudah cukup tua ya.
Celah untuk keamanan laut Indonesia setelah tenggelamnya KRI Nanggala.
Apa yang perlu diperhatikan oleh pemerintah?
Pertama sebenarnya itu bukan ideal ya.
dua belas itu bukan ideal
Itu kebutuhan pokok minimum 12 itu.
Kalau idealnya ya kira-kira dua kali lipatnya lah.
Tapi kita sampai hari ini nyatanya sebelumnya punya 5, sekarang berkurang satu lagi menjadi 4.
Nah, dari empat yang ada ini, kapal selam ini sebenarnya posisinya sebenarnya tidak tergantikan.
Bagi Angkatan Laut, dia adalah alutsista yang termasuk alutsista utama dengan efek deteren paling tinggi.
Dia punya kemampuan penangkalan, penghadangan paling tinggi.
Sehingga dia sangat dibutuhkan di Angkatan Laut.
Terus kemudian tapi kita melihat bahwa yang terjadi adalah kita sekarang tinggal punya empat.
Ini pun yang satu sudah seusia dengan KRI Nanggala yang mengalami musibah.
Sementara tiga yang dari Korea ini juga belum optimal penggunaannya sampai hari ini.
Nah, ini kan tentu.
Itu bagian dari nanti dari pengawasan DPR bagaimana mengevaluasi ya, apa yang terjadi sebenarnya.
Tapi kita berharap kapal selam yang ada ini sementara kita belum bisa mengadakan yang baru ya.
Ini pertama harus dioptimalisasi dengan catatan bagi yang ya katakanlah KRI Cakra misalnya.
Tentu saja harus ada penyesuaian beban kerja.
Kemudian dia juga.
Tentu saja pemeliharaannya juga harus lebih disiplin dilakukan.
Itu kan seperti itu.
Terus kemudian selain itu terkait dengan pengamanan di laut kita.
Ya tentu saja empat ini, karena empat ini tidak cukup, ya tentu harus ditopang oleh kekuatan-kekuatan armada.
Dari armada yang lain.
Kita punya tiga alur laut yang harus diamankan.
Tidak semuanya lautan yang sifatnya dangkal.
Banyak yang dalam.
Nah, ini kan membutuhkan kehadiran kapal selam mestinya.
Tapi karena tidak ada ya berarti kan kita harus cari solusinya.
Solusinya misalnya dalam waktu dekat.
Kendaraan tanpa awak.
Misalnya untuk melakukan monitoring atau patroli bawah laut.
Mungkin sesuatu yang bisa diadakan dalam waktu dekat.
Itu hal yang saya kira bisa menjadi solusi sementara.
Bagi pengamanan laut kita.
Selain meningkatkan kapasitas dan frekuensi patroli di perairan perairan kita di permukaan.
Itu juga penting, tapi tentu saja tidak mungkin bisa mengcover semuanya.
Masih menyisakan celah rawan terutama di kedalaman.
Yang kita tahu sepanjang 2021 ini saja.
Sudah beberapa kali terjadi apa namanya, katakanlah.
Keriuhan di bawah laut kita.
Ada penemuan sea glider di Selayar dan sebelumnya di Laut Jawa.
Kemudian ada apa namanya pelintasan kapal selam Perancis kabarnya begitu.
Kemudian ada hal hal lain yang riuh di bawah laut kita.
Dan itu tentu membutuhkan pemantauan yang ketat begitu.
Oke, baik Pak Sukamta.
Tadi kan Anda katakan.
Sesegera mungkin akan memanggil Komisi satu.
Untuk memanggil Menhan Pak Prabowo.
Apa yang kemudian nanti akan diawasi atau akan dibahas oleh Panja Alutsista bersama dengan pemerintah?
Kita belajar dari apa yang terjadi pada insiden KRI Nanggala 402.
Ya, memang yang berikutnya mendesak saya kira dilakukan itu adalah audit.
Jadi alutsista yang sudah tidak layak ya tidak boleh digunakan lagi.
Nah, kalau perlu dipastikan penggunaan alutsista itu harus sesuai dengan protapnya.
Tidak boleh melebihi kapasitas muatan yang bisa menimbulkan masalah.
Apalagi peralatannya sudah tua.
Nah, yang kedua, kalau terkait dengan peremajaan dan pemenuhan kebutuhan.
Kira nanti kita harus pastikan roadmapnya.
Roadmap apakah kita tetap MEF atau ada roadmap baru.
Yang kedua adalah perlu investasi pemerintah dalam jangka panjang.
Kira dengan kondisi anggaran yang tadi dipaparkan, salah satu strateginya adalah dengan multi years.
Nah, dalam rangka untuk pembelian alutsista.
Saya kira salah satu ya yang bisa dilakukan.
Kalau kita punya kepastian bahwa dalam sekian tahun kita ini akan mengalokasikan anggaran sekian banyak.
Saya kira banyak negara yang akan dengan sangat senang membantu Indonesia untuk kerjasama pengadaan alutsista ini.
Nah, yang ketiga adalah saya kira perlu memperkuat kerjasama dengan negara lain dalam pembangunan alutsista ini.
Kita sudah mencoba dengan Korea.
Saya kira pengalaman kita dengan kapal selam maupun dengan pesawat tempur itu bisa kita evaluasi.
Dan kalau perlu nanti kita cari negara lain.
Saya kira masih banyak negara lain yang punya kapasitas teknologi pengembangan alutsista ini.
Dan sangat spektakuler, jauh lebih baik daripada yang selama ini dipakai kerjasama.
Nah, yang keempat.
Seperti yang disampaikan Pak Khairul Fahmi itu.
Ada alokasi yang cukup untuk penelitian.
Ya, untuk riset dalam rangka peningkatan daya saing dan pemenuhan kebutuhan untuk penemuan teknologi baru.
Dan pengembangan industri dalam negeri.
Saya kira ini sering disebut pengembangan industri pertahanan dalam negeri itu sering disebut.
Tetapi di dalam prakteknya saya kira ini perlu juga dievaluasi.
Sebetulnya mau dikembangkan ke arah mana dan serius nggak mengembangkannya.
Terakhir saya ke Pak Hairul Fahmi.
Karena kemudian kita tahu akan ada roadmap soal master plan pertahanan Indonesia.
Ini juga berkaitan dengan alutsista nanti akan disiapkan.
Singkat saja Pak Hairul Fahmi, apa yang Anda harapkan dari master plan ini?
Dan seperti apa harus pemerintah menyusun master plan soal pertahanan dan juga alutsista Indonesia?
Roadmap ya pertahanan, pembangunan sektor pertahanan ini tentu saja harus, menurut saya harus menggambarkan secara jelas.
Pertama, tantangan dan ancaman yang kita hadapi.
Ya, secara baik jangka panjang, jangka menengah, ya dalam waktu dekat.
Ini apa yang sedang kita hadapi.
Dan itu kemudian diterjemahkan dalam bentuk apa namanya.
Bagaimana kita membangun dan memenuhi kebutuhan alutsista untuk menjawab ancaman dan tantangan tersebut.
Kemudian rencana-rencana itu harus disiplin dijalankan dengan skala prioritas yang jelas, harus disiplin dijalankan.
Ya, kemudian tidak gampang berubah-ubah juga.
Dan tentu saja seperti tadi saya sampaikan bahwa ini adalah maraton bukan sprint.
Sehingga kita tidak perlu ambisius menggembar-gemborkan bahwa kita akan dalam waktu dekat punya begini, punya begitu.
Tentu saja yang paling penting adalah bagaimana kemudian alutsista ini kita, ya itu tadi, kita konsisten menjalankan.
Dan yang saya kira juga cukup penting untuk disebutkan bahwa tidak pembeliannya, pembelanjaannya itu tidak mafia driven.
Artinya tidak dikendalikan oleh pihak lain ya.
Kita berharap ke depan ini kita perbaikilah apa namanya tata kelola alutsista kita.
Dengan baik sehingga tidak mengorbankan nyawa-nyawa anak bangsa lagi.
Ya, baik Pak Hairul.
Anda melihat selama ini ada mafia driven dalam pengadaan alutsista milik TNI atau milik Indonesia?
Ya, saya kira apa namanya kita ini aromanya anu ya, apa namanya, kita tidak bisa mengonfirmasi secara langsung.
Tapi saya kira ini penting untuk diingatkan.
Selama ini kan kita punya keterbatasan akses informasi terhadap skema pengadaan alutsista ya kan.
Jadi tentu saja ketika perubahan-perubahan, pergeseran-pergeseran rencana belanja kemudian tidak terjelaskan dengan baik.
Selalu mengundang rumor adanya hal hal seperti itu di balik layar.
Dan kita berharap tidak.
Tapi tentu saja apa namanya dalam hal ini pemerintah perlu diingatkan untuk apa namanya.
Untuk terhindar dari praktek-praktek semacam itu.
Dan DPR juga perlu diharapkan untuk terus mengawasi dengan sama proses-proses pengadaan ini.
Jangan sampai ada yang tadi Anda singgung ya soal mafia driven.
Ini perlu kita awasi bersama juga oleh Pak Sukamta dan rekan-rekan di Komisi 1 DPR RI.
Terima kasih banyak Pak Sukamta dan juga Pak Hairul Fahmi.
Kita akan kawal bersama seperti apa evaluasi dan juga.
Dan sekali lagi tentu kita mendoakan yang terbaik bagi para prajurit.
KRI Nanggala yang telah gugur dan juga untuk keluarga yang ditinggalkan.
Terima kasih banyak Pak Sukamta, Pak Hairul Fahmi. Selamat malam.
Dan usai jeda, Newscast akan segera kembali bersama dengan rekan saya Elvira Hairuni.
Tetap bersama kami.